Kita beralih ke berita demam berdarah.
Meski saat ini tengah musim kemarau,
Namun angka penderita demam berdarah di Jombang terus meningkat.
Di RSUD Jombang, pasien DBD mencapai 45 orang.
Dan separuh di antaranya adalah anak-anak berusia di bawah 14 tahun.
Sejumlah pasien demam berdarah dirawat intensif di Rumah Sakit Umum Daerah Jombang.
Pasien dirawat khusus untuk memulihkan kondisinya.
Persen pasien demam berdarah yang dirawat didominasi anak-anak usia 14 tahun ke bawah.
Menurut salah satu orang tua,
Anaknya divonis demam berdarah setelah sebelumnya sempat dirawat di klinik.
Karena kondisinya yang terus menurun waktu itu, langsung dirujuk ke rumah sakit.
Sementara itu, data di Rumah Sakit Jombang menunjukkan tren demam berdarah yang naik tajam.
Hal ini agak tidak biasa mengingat sekarang mulai musim kemarau.
Sedangkan penyakit demam berdarah biasanya meningkat saat musim penghujan.
Demam berdarah itu hanya ada pada musim-musim tertentu.
Terutama adalah awal hujan sampai dengan bulan-bulan Maret baru mulai ada penurunan. Nah,
Untuk saat ini ada di setiap musim, jadi setiap bulan kunjungan demam berdarah.
diberkirakan jumlah pasien demam berdarah di jombang adalah sekitar sepuluh persen
Berdarah akan terus mengalami peningkatan pada bulan Oktober mendatang. Agung Wibowo.